Wajar lah. Woles. Woles, Tom. Iya, Pak. Makasih ya udah dengerin curhatan gua. Woles. Slow aja mah, Apoy mah.
Yang penting pesan gue, lu tetap jadi diri lu yang selalu bisa neraktir gue dalam susah maupun kere.
Tom, emak gue udah tua banget, Tom.
Udah gitu tinggal di rumah sendirian lagi. Kadang gue mikirin kalau terjadi apa-apa sama
Emak. Gue kudu gimana ya?
Gue gak habis pikir, gue gak bakal bisa maafin diri gue sendiri kalau jadi apa-apa sama emak. Yang
Nggak sendirian di rumah. Gue sayang banget sama emak tuh. Mak lu orang yang hebat, Poy. Kelihatan banget kok.
Dia itu sosok seorang ibu yang kuat, tabah, dan juga sayang banget sama lu. Gua salut.
Beda sama gua, Poy.
Gue kurang kasih sayang.
Orang tua. Mereka orang yang super sibuk, boy. Bokap gua selalu sibuk dengan bisnisnya.
Sedangkan nyokap gue selalu sibuk dengan teman-teman sosialitanya. Hampir nggak ada waktu.
Buat gua. Gua cuma dilolohi uang, uang, dan uang, Poy. Padahal yang gua butuhkan perhatian dan
Yang bersahaja tapi mesra.
Setiap gua ada di rumah, mereka nggak pernah ada. Mereka pulang ketika gua tidur. Dan pas gua
Bangun mereka sudah pergi lagi, Poy. Walaupun mereka ada waktu buat gua, Poy. Kita ada waktu bersama, tetap.
Saja mereka sibuk dengan smartphone-nya. Badan kita berhadapan-hadapan, boy. Tapi pikirannya ke mana-mana. Terlalu.
Kadang gue selalu berhayal seperti anak kecil. Pengen banget gue jadi smartphone yang ke mana-mana mereka.
Selalu bawa ke mana-mana, mereka selalu simpan. Sedangkan gua anak tunggalnya, tapi selalu.
Mereka tinggalin, nggak pernah mereka bawa. Dan kalaupun mereka lupa menaruh smartphone-nya,
Ataupun ketinggalan mereka.
Selalu sibuk, pusing mereka nyari di mana smartphone. Nah gua nggak pulang 3 hari seminggu, kagak ada.
Mereka nyari-nyariin gua, Poy. Nah, ini kan berarti smartphone lebih penting daripada gua, Poy. Ya.
Ya karena kesepian gue menghabiskan waktu bareng anak-anak geng motor. Balapan, ugal-ugalan.
Bahkan berurusan dengan polisi.
Karena itu gue dikirim kemari. Biar bokap nyokap gue nggak repot lagi ngurusin gue. Cengeng banget.
Gak seharusnya laki-laki nangis cengeng kayak gini. Ya, Tom. Paham gue. Lelaki sehebat apa pun, laki-laki setegar
Apa pun, walau kerap kali sering menunjukkan kekuatan kelelakiannya.
Tetapi.
Kalau sudah berbicara tentang relung hati yang paling dalam.

Bisa bendung air mata. Karena buat gue dan buat kita semua.
Bagi laki-laki, air mata adalah kodrat dan pertanda.
Tapi kalau gue harus menangis ya gue nangis.
Walau kadang gue malu.
Dan ngasih tahu sama semua orang.
Sekuat apa pun laki-laki.
Setegar apa pun laki-laki.
Tetap masih punya hati.
Dan tetap bisa menitikan air mata.
Ini pertanda kita masih punya perasaan.
Air mata itu akan turun jauh lebih deras.
Ya apa ya?
Makasih ya udah dengerin curhatan gue.
Slow aja mah Apoy.
Yang penting pesan gue.
Lu tetap jadi diri lu.
Yang selalu bisa neraktir gue dalam susah maupun kere.
Magicomnya udah selesai, Mak?
Udah, semua juga yang dipegang Apoy.
Kangen mah juga udah hilang.
Hati mah adem.
Ngeliat Apoy ada perubahan.

Banyak cerita tentang lo.
Pasti cerita tentang berantem kan, Ma ya?
Iya, katanya gara-gara baju yang lu pakein tuh.
Tommy juga bilang.
Dia nyesel katanya buang baju lo.
Kelihatannya sedih banget.
Kata dia Paang ninggalin dia.
Padahal kan lu kemarinnya bareng sama Opi.
Kalau emak boleh kasih nasihat.
Iya sih, Mak.
Buat balik lagi pesantren.
buat balik lagi pesantren
buat balik lagi pesantren
Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Urusan mesin pompa air sama mesin-mesin yang lainnya.
Mesin pompa air udah nyala, Tat.
Mesin-mesin yang lain juga udah pada benar semuanya.
Apoy itu memang ahli mekanik dia.
Kalau bukan karena ada Ana yang bantuin.
Itu mesin sampai sekarang juga kagak nyala.
Jadi mental sama jiwanya.
Tuh, bener, Ustaz.
Ana udah bantuin.
Ana mau dicelakain.
Si Tommy juga, Ustadz.
Aneh digelutin sampai sesek napas, Tat.
Ya Allah, Ustadz.
Kalau ada akibat.
Mesti ada sebabnya.
Ana setuju sama antum, Tat.
Semenjak santri baru itu masuk ke pesantren kita.
Jadi banyak akibat yang terjadi.
Akibatnya kamu sampai
Gelut sampai di apa namanya tadi dipiting sama Tom itu kenapa?
Kan aneh cuma suruh beresin kandang ayam doang sampai beres, sampai bersih.
Terus dianya mau?
Itu salah kamu.
Pengen beresin kandang ayam sampai bersih.
Niat yang baik.
Harus disampaikan dengan cara yang baik.
Kalau niat baik disampaikan dengan cara yang buruk,
Maka akan berakibat buruk.
Ini cuma saran aneh.
Gimana kalau kita selesain masalah ini?
Di rapat khusus.
Biar jelas semuanya.
Kelakuan-kelakuan buruk mereka tuh.
Kalau gitu di tempat saya saja.
Sini aja deh.
Udah sini aja.